Saudara, seorang bocah di Kupang, Nusa Tenggara Timur,
Menyimpan cita-cita untuk meraih pendidikan tinggi.
Meski dalam kondisi penuh keterbatasan.
Bocah itu diasuh ibunya seorang diri.
Dan setiap hari harus berjalan kaki sejauh 2 km menuju sekolah.
Yang fasilitasnya juga terbatas.
William Harun Raja, seorang bocah di Kelurahan Naioni,
Kecamatan Alak, Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Memulai harinya setiap pukul 5 pagi.
Ibunya, Maksitabe, membantunya mempersiapkan diri.
Yang berukuran 4 x 5 meter dan berlantai tanah.
William tumbuh dalam banyak keterbatasan.
Saat si bungsu ini berusia 9 bulan,
Sang ayah meninggalkan mereka.
Akhirnya, sang ibu seorang diri.
Membesarkan William dan dua kakaknya.
Kebutuhan rumah tangga dengan bekerja sebagai petani dan penenun.
Saat ini, William adalah pelajar di SD Gereja Masehi Injili Timor.
William harus berjalan kaki sejauh 2 km.
Agar tidak terlambat, William harus berangkat lebih pagi.
Ia membawa semangat besar ke sekolah.
Meski banyak kebutuhan yang tidak terpenuhi,
William memiliki cita-cita menembus langit.
Ia tahu asa itu harus dipelihara sejak hari ini.
William ingin merasakan pendidikan tinggi.
Untuk meraih cita-citanya menjadi seorang pendeta.
Dan sang ibu tidak henti berdoa untuk si buah hati.
Dan sekuat daya mengupayakan pembiayaannya.

Sekolah? Tidak. Kalau William mau cita-cita jadi apa? Pendeta.
Pendeta. William adalah salah
Indonesia Pintar. SD GMIT Naioni saat ini memiliki
Berasal dari keluarga tidak mampu, termasuk William. Sekolah ini juga tengah bergulat.
Dengan persoalan kekurangan ruangan kelas dan fasilitas pendukung belajar.
Salah satunya sertifikatnya belum ada, terus ruang belajarnya juga kami ada butuh. Di sini ada.
Oh, jadi sistem rombel, Bu, ya? Ya. Karena kekurangan Kelas. kelas. Ruang kelas.
Para guru mengagumi semangat William bersekolah. Keterbatasan justru menjadi pecut semangatnya.
Orang tua dan para guru berharap ada tangan kuat yang menyokong semangat William meraih cita-cita.
Kompas TV, Kupang, Nusa Tenggara Timur.